Inilah aksi seorang pria gondrong yang diduga dapat menghasilkan uang kertas 100 ribuan dalam jumlah yang banyak dari kotak ajaib miliknya.
Ulahnya pun menuai tanggapan dari masyarakat.
Beberapa orang menilai aksi tersebut merupakan gambaran frustasi warga akibat sulitnya mencari penghasilan di tengah pandemi sehingga memilih jalan pintas.
Sebenarnya sih ya nggak percaya sih, cuman ada jadi ya percaya nggak percaya sih, Mas.
Bingung juga diungkapinnya zaman 2021 kayak gini bisa gitu.
Masih ada aja gitu kolot hal kayak gitu.
Harapannya sih apa ya? Percaya nggak percaya hal kayak gitu ya sebenarnya.
Cuma berhubung istri juga tinggal di kampung, kayaknya di kampung dia juga banyak yang seperti itu.
Kayaknya benar adanya gitu.
Kita nggak mau percaya, tapi emang hal seperti itu benar adanya.
Menanggapi beredarnya video tersebut, pihak kepolisian Resort Metro Bekasi telah turun tangan dan masih melakukan penyelidikan.
Diketahui, pria yang berinisial H itu kini sedang diperiksa di Polsek Babelan.
Sementara itu, pada Senin siang, kondisi rumah H di kawasan Babelan, Bekasi, Jawa Barat terlihat sepi.
Sang pemilik rumah telah dijemput oleh pihak Polres Metro Bekasi pada Minggu malam untuk dimintai keterangan.
Warga setempat menyatakan.
Baru mengetahui tetangganya dapat menggandakan uang setelah menjadi viral di media sosial. Di YouTube emang begitu. Nggak ada yang tahu malah. Gitu. Itu nggak habis-habis itu duit ditarik gitu. Saya baru tadi niat Pak Buset, iya benar deh itu. Itu, gitu. Tapi setiap hari kalau di rumah itu sering ada tamu atau gimana? Nggak tiap hari, yang jelas sering ada tamu bermobil gitu. Sering, sering ada tamu. Ini warga ini juga pada ngeliat tahu kok. Pakai mobil. Cuman kan kalau kayak
Tahu gitu kan urusan mereka apa.
Selagi hubungan dia nyaman-nyaman, baik-baik, ya tetangga nggak ada yang rese, nggak ada yang musik gitu.
Warga setempat mengaku tidak ambil pusing atas praktik penggandaan uang yang dilakukan oleh sosok H tersebut.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.